Kebakaran hutan dan lahan di wilayah Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Terus meluas hingga mendekati kawasan Bandara Tjilik Riwut.
Untuk melakukan pemadaman, selain menerjunkan tim Satgas Darat,
Tim Satgas Udara memadamkan api dengan helikopter waterbombing.
Bantuan BNPB pada Minggu sore.
Kebakaran hutan dan lahan di wilayah Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Terus meluas hingga mendekati kawasan Bandara Tjilik Riwut.
Kencangnya tiupan angin ditambah semak belukar kering akibat kemarau.
Membuat api dengan mudah menjalar hingga membakar lahan seluas 3 hektar.
Untuk memadamkannya, tim Satgas Siaga Darurat Karhutla Kalimantan Tengah
Menerjunkan tim darat dan juga tim udara pada Minggu sore.
Seperti kebakaran lahan yang terjadi di kawasan Simpang 3.
Antara Jalan Mahir Mahar dan Jalan Tjilik Riwut kilometer 10 Kota Palangkaraya.
Helikopter waterbombing yang membawa 4.000 liter lebih air.
Harus terbang berulang kali.
Untuk melakukan pemadaman api dengan bom air melalui udara.
Di lokasi lain, kebakaran besar di lahan jenis gambut juga terjadi.
Hingga mendekati kawasan Bandara Tjilik Riwut Palangkaraya.
Yaitu di Jalan Keranggan, Kota Palangkaraya.
Untuk menanggulangi karhutla yang tidak jauh dari landasan pacu pesawat,
Personel Satgas Penanggulangan baik dari TNI, Polri, BPBD.
Dinas Kehutanan dan relawan masyarakat bergerak memadamkan api.
Menurut Komandan Distrik Militer 1016 Kota Palangkaraya,
Letkol Chandra Adibrata belum diketahui secara pasti penyebab kebakaran ini.
Namun berdasarkan laporan yang ia terima, ada 4 lokasi kebakaran lahan yang terjadi.
Memang tadi besar sekali ya.
Ini kan dekat bandara juga, jangan sampai terganggu bandara ya.
Oh, ini kawasan bandara masih yang mendekatin ya?
Dekat, dekat bandara, dekat.
Tapi alhamdulillah ya sampai sore ini bisa kita inilah.
Walaupun belum tuntas 100% ya.
Tapi kita upayakan pendinginan dulu lah.
Meski karhutla belum bisa diatasi sepenuhnya,
Aktivitas penerbangan baik dari dan ke Bandara Tjilik Riwut Palangkaraya masih berjalan dengan normal.